Dalam rekaman video milik Polmas dan Tagana,
Kobaran api nampak membakar salah satu ruangan.
Di lantai 1 Mall BTM Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore.
Bahkan kebakaran sempat menimbulkan ledakan kecil.
Hingga membuat sebagian kaca dinding pecah.
Akibatnya ratusan karyawan dan pengunjung langsung panik berhamburan keluar.
Sebelumnya para pegawai mengaku kaget melihat kepulan asap.
Keluar dari area lantai 1 saat kondisi mal tengah ramai pengunjung.
Dari pemeriksaan petugas, diduga penyebab kebakaran.
Karena korsleting listrik di ruang toko pakaian dan instalasi reklame.
Api langsung gede atau gimana?
Semuanya pengunjung juga.
Laporan kebakaran di lantai 1. Ternyata yang terbakar adalah ruangan reklame dari outlet Amira.
Kelihatannya dugaan sementara sih.
di bawahnya mungkin banyak barang barang yang sudah terbakar
Api dapat dikendalikan setelah 7 unit truk damkar diterjunkan ke lokasi.
Meski tidak menelan korban jiwa,
Namun dilaporkan dua orang satpam terluka di bagian tangan.
Saat berusaha memecahkan kaca.
Hingga kini kasus tersebut masih didalami petugas polsek setempat.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.